Itu yang mau kamu tanya, Din.
Karena kamu sudah mendapat perlakuan tidak adil selama ini.
Kalau ditanya kecewa atau enggak.
Om sampai sekarang masih bertanya-tanya.
Apa kamu itu nggak tahu apa yang sudah dilakukan?
Masa Mas Surya nggak tahu apa yang istrinya lakuin?
Om, maaf, bisa ketemuan nggak?
Bisa, ini kebetulan Om lagi on the way ke sana.
Kebetulan sekali, Om.
Soalnya aku pengen ngobrol sama Om.
Ya udah kalau gitu tungguin om di sana ya.
Bentar lagi sampai kok.
Kita mampir ke mall dulu ya.
Saya mau beli sesuatu.
Rena pasti seneng.
Kalau Ovan datang ke sini.
Aku kasih tau dia.
Iya, Pak Rafael.
Kamu mau pulang?
Kebetulan naik taksi.
Kebetulan saya lagi santai.
Boleh sih kalau nggak keberatan.
Omnya Bu Andin bukain.
Selamat sore, Pak.
Saya sudah janji sama Andin untuk datang ke sini untuk ketemu.
Tadi juga Bu Andin sudah ngabari saya dan juga Uya.
Kalau gitu Bapak tunggu sebentar, saya buka gerbang.
Baik. Ya.
Ovan jadi dateng kan?
Tunggu sebentar ya.
Kenapa sih udah gak sabar banget mau ketemu Ovan?
Bentar, sayang.
Ini Om Irfan udah datang.
Oke, kalau gitu langsung disuruh masuk aja ya.
Baik, Bu Andin.
Jadi dateng.
Jadi deh, itu udah nyampe.
Tunggu sebentar ya, nanti dia masuk ke dalam.
Duduk.
Ada suara telepon.
Aduh, kangen Ovan sama kamu.
Hey, Ovan beliin kamu sesuatu.
Banyak banget loh. Bilang makasih.
Nanti ya sayang ya, Mama ada perlu sebentar sama Ovan, mau ngobrol dulu.
Aku kan mau main sama Om Van, Ma.
Tapi sementara itu Rena cobain ini dulu nih ya.
Ovan beliin baju banyak banget buat kamu.
Aku suka banget, Ovan.
Iya, makanya ntar dicoba ya, muat apa enggak ukurannya.
Rena mau cobain, boleh minta tolong nggak?
Permisi, Om.
Wah, banyak sekali.
wah keren banget
Ngobrol di depan gimana di taman?
Om, makasih banyak loh. Om bawa banyak bingkisan untuk Rena.
Ah, enggak lah.
Udah lama juga Om gak beliin sesuatu buat Rena.
Penting banget.
Iya, sebenarnya ada yang pengen aku omongin sih, Om.
Habis ketemu sama papa ya? Dan marah sama papa karena aku di penjara.
Itu yang mau kamu tanya, Din.
Karena kamu sudah mendapat perlakuan tidak adil selama ini.
Kalau ditanya kecewa atau enggak, sangat kecewa.
Om sampai sekarang masih bertanya-tanya.
Apa kamu itu nggak tahu apa yang sudah dilakukan sama Mbak Sarah dan Elsa?
Masih nggak percaya itu soalnya.
Kamu itu keponakannya Om.
Harta yang ditinggalin sama Kak Sofia.
Wajar Om gak bisa nahan emosi.
Aku ngerti, Om.
Om sayang dan Om sangat perhatian sama aku.
Tapi papa memang tidak tahu apa-apa.
Kejadian dulu membuat.
Terlalu banyak lika-liku sih.
Dan aku juga tidak punya banyak bukti.
Untuk meringankan hukuman aku.
Dulu di saat semua orang gak ada yang percaya sama aku.
Hanya papa yang percaya dan mencoba untuk melindungi aku.
Dan pada akhirnya sampai semuanya selesai.
Akhirnya papa pun juga baru tahu kalau yang ngelakuin itu adalah Elsa.
Tapi papa bener-bener ngelindungi aku.
Papa jagain aku dan Papa sangat percaya sama aku.
Apa buktinya papa kamu udah ngelindungin kamu?
Kalau ujung-ujungnya kamu masuk penjara juga dalam keadaan hamil.
Apalagi kakaknya Om, kalau misalnya masih hidup tahu penderitaan kamu.
Om gak terima.
kau bisa nungguin aku
Nyesel tau gak?
Nyesel udah ngebiarin kamu diambil sama Mas Surya dari awal.
Coba aja Om bisa nemuin kamu dari awal.
Misalkan kalau aku bisa.
Mengulang waktu kembali.
Aku akan tetap bareng sama mama dan papa.
Aku sama sekali tidak menyesali.
Dengan apa yang aku alami.
Kalau aku tidak mengalami kejadian itu mungkin.
Aku gak akan ada di sini.
Dan aku tidak akan sebahagia ini sekarang.
Dan aku sangat mensyukuri itu.
Semua.